Saudara, SPBU Rest Area di Karawang, Jawa Barat disegel.
Stasiun pengisian bahan bakar umum tersebut disegel.
Karena diduga curang karena ditemukan penggunaan alat tambahan.
Pada tiga dispenser SPBU tersebut.
Dengan demikian, jumlah bahan bakar yang diterima konsumen.
Tak sesuai dengan yang dibayarkan.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyebut.
Ada 3 dispenser yang menggunakan alat tambahan.
Untuk mencurangi jumlah bensin yang keluar.
Secara keseluruhan, SPBU di res area tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 42B di Teluk Jambe Barat, Karawang, Jawa Barat tersebut.
Satu dispenser bisa meraup hingga 2 miliar rupiah per tahun.
Bidang metrologi legal yang terjadi di SPBU.
Apa itu?
Yang berada di SBU ini terpasang alat tambahannya ini. Ini nggak boleh. Ini.
Ini bisa mempengaruhi.
Hanya 20, tapi bensinnya keluar 15.
Sementara pihak Pertamina mengungkap modus yang dilakukan.
Pengisian BBM dengan cara memanfaatkan sistem digital.
Kemendag dan Pertamina akan terus mengecek seluruh SPBU di Indonesia.
Terlebih menjelang arus mudik Lebaran ini.